Pajangan presiden dan wakil presiden terpilih mulai banyak diproduksi.
Pesanannya pun mulai berdatangan hingga ratusan pasang foto untuk berbagai instansi.
Pasca penetapan KPU untuk Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih,
Foto Prabowo Gibran mulai banyak dipesan untuk dipasang di instansi ataupun lembaga negara.
Pesanan mendatangkan rezeki buat para perajin bingkai foto beserta foto presiden dan wapres.
Diprediksi pesanan makin ramai mendekati pelantikan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden.